Hari ini Komnas HAM batal memeriksa Ferdy Sambo atas kasus penembakan Brigadir Yosua.
Ini terjadi karena Ferdy Sambo masih menjalankan pemeriksaan intensif oleh tim khusus penyidik di Makobrimob Kelapa II Depok.
Komisioner Komnas HAM Khairul Anam mengatakan sebelumnya pemeriksaan telah dijadwalkan oleh Komnas HAM.
Kamis siang 11 Agustus atau hari ini untuk memperdalam keterangan yang sudah dikumpulkan.
Untuk mengusut kasus penembakan Brigadir Yosua.
Namun menyangkut penyidikan intensif pemeriksaan oleh Komnas HAM dibatalkan.
Sementara itu atas rencana pemeriksaan istri Ferdy Sambo PC hari Jumat 12 Agustus besok juga belum ada konfirmasi.
Menurut Khoirul, hingga saat ini belum ada kesimpulan baru, tetapi terindikasi adanya upaya-upaya menghalangi penegakan hukum.
Terkait perusakan TKP dan pengaburan cerita.
Hari ini belum bisa Pak Ferdy Sambo untuk memberikan keterangan.
Pada Komnas HAM. Alasannya adalah teman-teman penyidik sedang mendalami Pak Ferdy Sambo.
Hanya itu yang disampaikan kepada kami.